Ya, dan dalam kesempatan tersebut Sri Mulyani juga menjawab tudingan terkait Menteri Pencetak Utang.
Sri Mulyani mengatakan lonjakan utang seiring dengan tingginya kebutuhan belanja.
Sebagai stimulus untuk masyarakat, khususnya menengah ke bawah.
Sementara penerimaan pajak anjlok akibat berhentinya aktivitas ekonomi nasional.
Agar ada ruang yang lebih besar untuk belanja.
Sebagai bendahara negara, tentu kita dihadapkan pada pilihan.
Uang negara atau keuangan negara itu instrumennya, cara ini alat untuk kita mencapai tujuan negara. Ya.
Tujuan negara kita sesuai dengan undang-undang mencapai masyarakat adil makmur, aman.
Dan juga menjadi negara yang makin maju.
Nah, instrumen ini pada saat dunia dihadapkan pada shock yang sangat besar.
Seperti pandemi, banyak negara yang penerimaannya juga drop sangat tinggi.
Kenapa penerimaan drop?
Ya karena dunia usaha berhenti saja ya. Pak CT merasakan sendiri sebagai pengusaha dalam hal ini.
Sementara kita dihadapkan pada pilihan kalau penerimaan kita turun.
Sementara rakyat dalam suasana ancaman, ancaman kesehatan, ancaman PHK, ancaman sosial.
Ekonominya akan ambruk, bahkan sektor keuangan bisa mengalami krisis.
Kalau ini tidak di.
Maka walaupun instrumen APBN mengalami ancaman, dia harus hadir untuk bisa menyetop tadi ancaman-ancaman ini.
Kalau tidak, domino ini akan ambruk semua.
Ya, walaupun kita defisit, drop, kita masih bisa berhutang.
Tapi ini adalah untuk menyelamatkan masyarakat, ekonomi dan sosial.
Makanya kita mengatakan.
Makanya dalam Undang-Undang 2 Perpunya Bapak Presiden nomor 1 2000.
Dan kita menggunakan space itu untuk tujuan.
Tadi, yang diancam siapa di dalam shock ini?
Rakyat dulu, dari keselamatan jiwa mereka.
Makanya kita gunakan untuk kesehatan.
Itu naik luar biasa tinggi dari 2020 ke 2018.
Dari mulai untuk menyelenggarakan untuk kapasitas fasilitas kesehatan.
Kita lihat ya, bahkan TNI, Polri, pemerintah daerah, pemerintah pusat.
Semuanya rumah sakit di upgrade.
Kita membuat berbagai tempat isolasi.
Rasanya sekarang masyarakat.
Udah nggak connect, udah lupa gitu.
Padahal waktu itu yang namanya kita tuh ngitung bed berapa dibutuhkan.
Saya yakin semua orang juga merasakan ketegangannya.
Dan itu kita upgrade semuanya.
Kemudian dari mulai PCR, alat pelindung diri.
Sampai kepada kemudian ventilator dan vaksin.
Itu semuanya diadakan oleh pemerintah.
Di dalam rangka tadi untuk melindungi rakyat.
Sehingga itu anggarannya itu bisa mencapai.
Yang pertama disediakan 70.
Lima triliun terserap hanya sekitar 55, 2021.
Itu melonjak di atas 200 triliun.
Karena masyarakat yang terkena COVID masuk rumah sakit dibayar pemerintah.
200 triliun lebih, 220 triliun lebih untuk menangani semuanya ini.
Itu adalah instrumen APBN untuk menyelamatkan nyawa rakyat.
Yang kedua, masyarakat kehilangan pekerjaan.
Atau dalam hal ini jam kerjanya turun sehingga pendapatan mereka turun.
Maka kita melapisi.
Mereka dengan bantalan sosial.
PKH 10 juta, 18,8 juta sembako, ditambah 10 juta di atas lagi.
Yaitu bantuan langsung tunai waktu itu hanya untuk Jakarta dan sekitarnya.
Terus kita perluas ke seluruh Indonesia.
Pedagang usaha kecil menengah diberikan bantuan cash langsung 2,4 juta.
Kemudian kita juga memberikan bantuan sampai kepada level desa.
Jadi dana desa dikonvert menjadi.
Jadi Pak CT, kalau kita lihat bantalan sosial itu dari mulai dari desa, PKH, sembako, BLT tunai,
Usaha kecil dan bantuan subsidi upah untuk orang yang pendapatannya di bawah 5 juta.
Itu kita melakukan dalam suasana yang immediate, langsung harus dilakukan.
Dan kemudian kita fokus ke usaha kecil menengah dibantu lagi dengan kurnya dinaikkan.
Subsidi bunganya ditambahkan.
Sehingga kita meyakinkan bahwa mereka masih memiliki akses kepada capital.
Dan bank-bank kita minta melakukan relaksasi dalam hal ini sampai 2025.
Nah, ini semuanya tujuannya supaya space-nya masyarakat membesar, bantalannya makin kuat.
Tapi ada biayanya, biayanya itulah APBN.
Kemudian tahun 2021 langsung sudah turun lagi. Kenapa?
Karena dengan pemulihan ekonomi penerimaan negara melonjak lagi.
Jadi kalau kita lihat orang mengatakan kenapa utang?
Ya karena kita bisa mendapatkan penerimaan waktu ekonomi pulih kembali.
Itu yang dipakai untuk membayar kembali utangnya tadi.
Jadi kalau kita lihat dari penerimaan negara drop 18 naik lagi sekarang ini.
30% Pak Citi.
Jadi ini yang menggambarkan bahwa APBN itu tools.
Pada saat dibutuhkan ya dia harus kerja keras.
Pada saat dia kemudian sudah mulai bisa sehat, dia harus menyehatkan diri.
Kalau dilihat Pak CT, nggak ada yang utangnya serendah kita.
Mungkin ada Saudi Arabia, beberapa yang sangat kecil.
Atau tidak terlalu kecil juga, padahal mereka luar biasa, pendapatan dari sumber daya alamnya luar biasa besar.
Namun kalau kita lihat negara-negara emerging dari mulai India, kemudian kita lihat advanced country Amerika,
Jadi kenapa kok mereka tetap bisa jalan ekonominya pulih?
Ya karena memang APBN-nya dijadikan tools.
Dan kemudian membuat ekonominya balik, ekonomi aktivitas muncul, maka kemudian mereka mendapatkan penerimaan.
Satu hal lagi untuk hal ini, dunia semua menteri keuangan ini sekarang semuanya juga harus menyehatkan APBN-nya karena kerja keras.
Jadi di G20 ini menteri-menteri keuangan pada saling lihat bagaimana cara kita merecover APBN kita.
Makanya ada Global Taxation Agreement karena mereka tahu tax itu bisa evade.

Mereka menghindari dari satu jurisdiksi. Amerika saja merasakan gitu.
Banyak perusahaan-perusahaan besar, pharmaceutical, digital, mereka pindah ke Irlandia yang pajaknya rendah.
Dan oleh karena itu kita bilang loh, kalau caranya mereka bisa petak umpet gini kan nggak betul, nggak fair ya.
Dibikinlah minimum. Makanya dibuatlah sekarang global minimum taxation.
Tujuannya untuk menghindarkan para wajib pajak bisa pindah-pindah ke negara dengan pajak yang lebih rendah.
Ini adalah untuk keadilan karena semua negara memiliki tanggung jawab kepada rakyat dan ekonominya untuk membangun infrastruktur, untuk menjaga keamanan, untuk menciptakan berbagai institusi yang bisa membuat pendidikan, kesehatan yang bisa membuat rakyatnya menjadi baik.
Kalau mereka nggak mendapatkan pendapatan negara dan pendapatan negaranya bocor terus keluar dalam bentuk penghindaran pajak, yang nggak adil namanya. Itu yang sekarang ini menjadi salah satu capaian dari G20 adalah Global Taxation Agreement.
Nah, ini yang akan kita lakukan. Kita tidak hanya rely on global, Pak CT. Di dalam negeri kami juga melakukan reform perpajakan.
Kita membuat undang-undang HPP, di mana kita mengubah seluruhnya dari.
Ketentuan umum perpajakan, PPH, PPN, bahkan pajak karbon kita masukkan di situ.
Supaya Indonesia itu memiliki fondasi APBN fiskal keuangan negara yang sehat.
Kenapa? Ini bukan untuk tujuan satu periode, ini adalah untuk Indonesia selamanya.
Indonesia hanya bisa maju menjadi negara yang makmur, adil kalau APBN keuangan negaranya sehat.
Dan adil tentunya dalam hal ini.